Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Rabu sore menggelar sidang lanjutan kasus tindak pidana korupsi pengadaan alat satelit monitoring di Bakamla RI pada APBN perubahan tahun anggaran 2016.
Terdakwanya adalah anggota Komisi 1 DPR RI sekaligus anggota Badan Anggaran DPR RI, Fayakun Andriardi.
Agenda sidang adalah mendengarkan keterangan tiga orang saksi, yaitu mantan Ketua DPR RI Setya Novanto,
Kepala Bakamla RI Laksamana Madya Ari Sudewo dan mantan Ketua Komisi 1 DPR RI TB Hasanuddin.
Mereka dikonfirmasi tentang pembahasan anggaran yang diajukan Bakamla di Komisi 1 DPR RI sebesar 2,5 triliun rupiah.
Fayakun diduga mengupayakan agar ada penambahan alokasi anggaran untuk Bakamla pada APBN perubahan tahun.
2016. Di mana ponakan saya datang menanyakan kepada saudara Fayakun, langsung menanyakan, "Kun, punten."
Ngomong itu 5 juta duit untuk urusan apa Rapimnas.
Nah, ini pas kebetulan saya juga di situ, saya juga langsung menanyakan kebenaran itu.
Karena saya tidak pernah merintahkan, terus ponakan saya ingat sekali bahwa menyampaikan bahwa saya juga tidak pernah.
Diberitahu dan tidak pernah diberitahu oleh Saudara Fayakun.